Sementara itu, dokter dari Rumah Sakit Medika Permata Hijau Jakarta, Bimanesh Sutarjo, dituntut penjara selama 6 tahun oleh Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi.
Ia juga dituntut membayar denda sebanyak 300 juta rupiah subsidiar 3 bulan kurungan.
Terkait dugaan menghalangi proses penyidikan perkara korupsi IKTP yang menyeret mantan Ketua DPR RI Setya Novanto.
Bimanesh Sutarjo didampingi kuasa hukumnya Wirawan Adnan memasuki ruang sidang Wiryono Prodjodikoro 1 pada pukul 17.20 waktu Indonesia Barat, Kamis sore.
Tim Jaksa Penuntut Umum dari Komisi Pemberantasan Korupsi membacakan surat tuntutan dan memutuskan untuk menyatakan Bimanesh Sutarjo bersalah.
Sebagaimana diatur dalam pasal 21 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi dengan menjatuhkan pidana selama 6 tahun penjara dikurangi masa tahanan.
Satu, menyatakan terdakwa Dr. Bimanesh Sutarjo terbukti secara sah dan meyakinkan hukum bersalah. Sebagaimana diatur dalam pidana pasal 21 Undang-Undang Pemberantasan Tindak Pidana.

Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa dengan pidana penjara selama 6 tahun dikurangi masa penahanan yang telah dijalani terdakwa.
Dengan perintah supaya terdakwa tetap berada dalam tahanan dan ditambah dengan pidana denda sebesar 300 juta rupiah.
Dengan ketentuan apabila denda tidak dibayar, maka diganti dengan pidana kurungan selama